Bisnis catering semakin digemari di kota-kota besar.
Pergeseran zaman juga membuat variasi bisnis ini makin beragam.
Setahun belakangan muncul catering khusus bahan-bahan masakan bernama Black Garlic.
Black Garlic adalah catering penyedia bahan masakan sesuai menu.
Sehingga ketika catering datang, konsumen tinggal memasak bahan yang dipesan.
Menurut CEO Black Garlic, rasa bosan mengkonsumsi makanan rumah menjadi latar belakang bisnis ini terbentuk.
Ini awal dari mana ide ini muncul dan akhirnya bisa sampai segede ini sampai 2016, awal dari mana, Mas?
Awalnya sih kita sebenarnya obrolan dari teman-teman sendiri ya.
Jadi waktu itu memang kita tuh maksudnya beberapa foundersnya baru married, jadi ada beberapa juga yang baru punya anak waktu itu.
Biasanya kalau habis married lebih sering makan di rumah, like nggak terlalu sering keluar.
Iya. Apalagi udah punya anak ya, repot bawa anak keluar. Betul.
Makanannya yang dimasak di rumah tuh biasanya itu-itu aja gitu. So.
Jadi kita coba pikirin satu solusi gimana caranya supaya kita bisa makan di rumah.
Tapi makanannya juga tetap lezat, tetap exciting, tetap unik.
Jadi makanan-makanan yang nggak biasa kita makan di rumah.
Jadi itu.
Ide pertama kali Black Garlic itu dari situ.
Untuk berlangganan, konsumen bisa memilih paket untuk dua atau empat orang.
Mereka juga bisa memilih berapa banyak menu dan berapa hari dalam seminggu mereka ingin menerima catering.
Sasaran Black Garlic adalah perempuan bekerja usia 20 hingga 40 tahun.
Kini setiap bulannya mereka telah memiliki 1.000 hingga 2.000 pelanggan.
Strateginya kita sebenarnya lebih ke arah mempersiapkan menu atau menyediakan menu-menu yang unik, yang exciting, yang biasanya orang nggak bisa.

Bahan-bahannya juga ingredientsnya kita pilihin semua yang unik ya.
Jadi mungkin yang kadang-kadang kita ambil bahan dari Bandung yang nggak ada di Jakarta.
Iya. Jadi kita ship semua dari Bandung ke Jakarta.
Atau kemarin kita masak lele asap yang khas Medan.
Dan kadang-kadang tuh begini-beginian.
Susah dicari di Jakarta ya.
Media kita jualan dan media kita memperkenalkan Belanja Arik itu banyak di daerah digital.
Salah satunya adalah sosial media.
Kenapa? Karena buat kita media digital tuh lebih mudah scale up-nya.
Jadi untuk kita reach mass customer-nya tuh lebih gampang ya bisa dibilang ya.
Beroperasi sejak Juni tahun lalu, omset Black Garlic cukup besar.
Sebagai gambaran, dalam sebulan mereka rata.
Rata bisa mengirim 1.500 paket.
Harga rata-rata Rp120.000 untuk paket 4 orang dengan dua menu.
Maka omset per bulannya bisa mencapai Rp180 juta.
Kelebihan black garlic adalah menggunakan bahan makanan premium, baik sayur maupun daging.
Serta tidak memakai MSG.
Selain itu, mereka rajin mengeluarkan variasi menu.
Setiap minggu ada 11 pilihan menu yang disiapkan bagi konsumen.
Proses pemilihan menu ternyata tidak singkat.
Ini menarik karena ternyata untuk membuat 11 menu yang akhirnya diberikan kepada konsumen itu stepnya panjang ya.
Boleh diceritain Mbak, step dari awal sampai akhirnya konsumen terima tuh seperti apa sih?
Oke, jadi dari kita pilih menu, terus gitu ada tasting. Ya.
Dari tasting, terus gitu nanti ada pelurusan resep.
Ada penulisan resep.
Ya, dari penulisan resep itu juga harus di copyright ulang ke dari copywriter kita.
Dicek, make sure udah stepnya, step-stepnya oke dan gampang diikutin.
Penulisannya udah oke.
Lalu nanti ada sesi pemotretan.
Pemotretan di mana yang seperti ini nih.
Kayak ada stylistnya.
Kan kayak begini kan foto juga nggak gampang, nggak cuma sekali gitu. Betul.
Jepret tuh harus ada styling.

Termasuk juga pembuatan ini ya.
setelah itu step nya
Ini harus bener kira-kira gitu ya. Ini.
Ini bukan cuma harus benar.
Ini harus bener-bener istilahnya idiot proof gitu.
Jadi kayak kalau misalnya orang di rumah yang nggak familiar masak, mereka tuh udah harus
Tahu per detik per menit itu udah harus pas gitu.
Jadi kayak apa, garamnya berapa sendok teh, terus airnya berapa sendok, berapa mililiter.
Itu tuh harus pas banget gitu.
Dan kita mencoba untuk membuat supaya ini tuh semudah itu supaya
Ketika dimakan tuh ekspektasinya sama sama yang kita keluarkan.
Itu belum selesai.
Itu belum selesai.
Abis itu produksi, pokoknya harus koordinasi langsung dengan tim produksi kan.
Lalu nanti ada satu sesi khusus di setiap minggunya di mana tim yang lain yang so-called nggak bisa masak.
Mereka harus nyobain resep itu.
Satu tahun lebih berdiri, Black Garlic belum berniat melakukan ekspansi ke retail.
Ekspansi terdekat yang dilakukan adalah di bidang produk.
Ada ekspansi lain mungkin ke depannya dari segi
Lebih ke produk.
Dari kan sepintasnya contohnya dulu waktu pas kita baru launching, kita tuh cuma ada menu original aja.
Which is yang dulu kita sebutinnya two pax menu sama family menu.
Sampai sekarang ada breakfast menu, ada kids menu, terus sekarang ada dessert gitu.
Kita akan masuk ke bagian yang paling saya tunggu-tunggu sejak memulai wawancara ini adalah mencoba makanannya.
Saya akan mencoba ini ayam apa, Mbak? Yang ini?
Ayam dengan saus plum.
Ayam dengan saus.
Jadi kalau Anda biasa bertemu di restoran, ini bisa masak di rumah sekarang ya.
Iya. Jadi ayam disiram saus plum.
Saus buah plum.
Dari 1 sampai 10 gimana?
Restoran, masak di rumah.
Bisnis catering jenis ini masih memiliki pangsa pasar yang besar karena belum banyak pemain yang bermain di pasar yang sama.
Kata kuncinya ada pada kesegaran bahan, kemudahan memasak, dan juga cita rasa makanan.
gue emang kepnosis banget nih

yah bahanlah omg